Setelah menempuh perjalanan hampir 3 jam, tim SAR gabungan akhirnya berhasil mengevakuasi Sartini dan bayinya.
Dari pos 3 pendakian Gunung Slamet menuju ke pos pendakian Bambangan Purbalingga Minggu sore.
Evakuasi ibu dan bayi yang baru dilahirkan ini berlangsung dramatis.
Lantaran tim SAR harus memikul sang ibu yang dalam kondisi lemas menuruni jalur pendakian curam sejauh 2,5 km.
Dari ketinggian 2.510 meter di atas permukaan laut.
Sebelumnya, Sartini warga desa Kutabawa, Kecamatan Karangreja, Purbalingga mendaki bersama sang suami pada Jumat pagi.
Namun tiba-tiba ia merasakan sakit hendak melahirkan hingga akhirnya menjalani persalinan darurat di pos 3 pendakian Gunung Slamet Minggu pagi.
Proses persalinan wanita yang sehari-hari berjualan keperluan para pendaki itu dibantu pedagang lain yang berjualan di pos 3 dengan proses persalinan normal.
Sampai di Dukuh Bambangan, bayi beserta ibunya menjalani pemeriksaan bidan desa setempat dan dinyatakan sehat dengan berat bayi 3,2 kg dan panjang.
45 cm.
Kondisi sehat itu. Naik, itu kan naik ya jalurnya pos 3.
Naik sendiri atau ada sama suami?
Hingga Senin siang, kondisi Sartini dan bayi laki-laki yang merupakan anak ketiganya itu dalam
Kondisi sehat dan telah kembali pulang ke rumah.
Jenazah Gati Ambarwati, pendaki perempuan asal Madiun, Jawa Timur yang jatuh ke jurang di puncak Gunung Lawu pada Minggu malam,
Akhirnya berhasil dievakuasi pada Senin sore ke pos utama pendakian Cemoro Kandang, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah oleh tim SAR gabungan.
Proses evakuasi korban memakan waktu satu hari.
Lantaran terkendala cuaca hujan badai di Puncak Lawu pada Minggu malam kemarin.
Sebelumnya, Gati Ambarwati, 31 tahun, warga Madiun tersebut melakukan pendakian seorang diri melewati jalur Cemoro Sewu tanpa registrasi ke petugas jaga.
Kapolsek Tawangmangu AKP Sutarno menegaskan korban murni meninggal karena terjatuh ke jurang karena terdapat luka lecet baik kepala maupun sejumlah titik di tubuh korban.
Hingga Senin sore, jenazah korban pendaki perempuan ini telah dibawa ke rumah duka di Madiun, Jawa Timur untuk disemayamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.